Ini masih terkait satwa, masuk ke rumah baru pasti menyenangkan.
Tapi lain ceritanya jika ada kejutan yang tidak diharapkan di dalam rumah Anda yang baru.
Yang ini dirasa oleh seorang warga di Louisiana, Amerika Serikat.
Ia menemui seekor buaya yang rupanya lebih dulu jadi penghuni rumah yang baru.
Lacey Sharp melaporkannya untuk Anda.
Banjir tak hanya membawa ular dan laba-laba.
Di Sterlington, Louisiana, aliran banjir membawa seekor buaya terdampar di sebuah bangunan rumah baru.
Bit closer, big alligator. Never, never in a house, never. I've never seen one that big, or matter of fact, in a house at all. Bukan hanya David Bradford si empunya rumah yang dibuat terkejut.
Pawang buaya berpengalaman Jeremy Pruitt juga mengaku terkejut atas penemuan reptil buas ini.
Bisa jadi merasa terancam atau malah nyaman dengan rumah barunya.
Si buaya bertahan dan bahkan melawan saat diusir.
Jeremy bahkan harus meminta bantuan ayahnya untuk bisa mengikat si buaya sebelum akhirnya berhasil memaksanya keluar.
Selain karena terbawa aliran banjir,
Ini analisa sang pawang tentang kejadian buaya kesasar ini. Alligator's mating season. He's going around.